Musim laporan surat pemberitahuan tahunan atau SPT pajak telah tiba ya, sudah mendekati detik-detik terakhir H- sekian hari gitu.
Dan kami juga dari CNN Indonesia telah menebar interaksi penonton CNN Indonesia via media sosial Twitter.
Untuk menyampaikan sejumlah pertanyaan terkait SPT pajak.
Dan kita akan hadirkan di CNN Indonesia Business sore hari ini sesuai janji kami.
Lantas apa saja sih sebenarnya pertanyaan penonton yang mungkin mereka ada yang belum tahu?
Dan lantas apa strategi pemerintah untuk meraup dan juga mencapai target pajak tahun ini?
Jurus kejar setoran pajak kami bahas lebih dalam di segmen The Analyst.
Dan sudah hadir di Studio 2 CNN Indonesia, Kepala Subdirektorat Humas Ditjen Pajak, Ani Natalia.
Selamat sore, Mbak.
Agak-agak takut ya, karena ternyata katanya sekarang udah ada pidana ya kalau kurang bayar.
Gitu ya.
Memang berdasarkan Undang-Undang Perpajakan, kalau SPT tahunan itu dilaporkan dengan tidak benar, memang ada sanksi pidana.
Apalagi ini kan pemerintah sedang agresif nih mengejar target pajak.
Apakah itu menjadi salah satu jurus juga yang akan dilakukan oleh pemerintah?
Sebenarnya memang undang-undang pajak sudah menyatakan demikian bahwa kalau SPT itu harus diisi dengan benar, lengkap, dan jelas.
Dan kalau tidak benar, lengkap dan jelas atau dengan sengaja tidak melaporkan SPT dengan benar, memang sanksinya ada sanksi pidana.
Nah, sekarang ini memang benar sekali CNN mengambil topik pelaporan pajak karena memang ini sudah mendekati 31 Maret.
Di mana untuk wajib pajak orang pribadi paling lambat harus sudah melaporkan SPT tahunan pajak penghasilannya pada tanggal 31 Maret nanti.
Baik, dan terkait dengan pemahaman mengenai SPT pajak, kami juga menjaring pertanyaan dari penonton kami.
Ada banyak pertanyaan yang masuk, Mbak Ani, tapi kita akan lihat ada beberapa pertanyaan yang kami pilih ya.
Dan ini mungkin sedang menyaksikan saat ini ada Ori Khairullah.
Yang juga menyampaikan melalui CNN ID Daily, kalau untuk PNS pelaporan SPT-nya apakah perorangan dari instansi terkait?
Hashtag SPT Pajak. Kalau PNS seperti apa?
Mungkin banyak ini menunjukkan bahwa ternyata pemahaman pajak itu memang sangat butuh sosialisasi lebih luas.
Iya, betul sekali Mbak Hera dan juga dengan Mas Hairullah. Ori Hairullah.
Jadi PNS maupun non PNS semuanya sudah memiliki NPWP, sudah terdaftar.
Sebagai wajib pajak wajib melaporkan SPT tahunan wajib pajak orang pribadi dirinya sendiri.
Dan yang didapatkan dari instansi atau pemberi kerja, kalau yang tidak di PNS berarti kan dia ada pemberi kerjanya.
Ya, itu akan dia mendapatkan bukti potong.
Bukti potong pajak penghasilan yang sudah dipotong oleh pemberi kerjanya.
Kalau Mas Ori berarti dari instansinya dia karena dia PNS.
Nah, kita dasar mengisi SPT itu adalah bukti potong itu.
Jadi itu harus dipegang.
Kemudian nanti akan dicocokkan datanya gitu.
Jadi untuk mengetahui bahwa si pemberi kerja sudah benar menyetorkan pajak atas wajib pajak orang pribadi ini.
Karena kalau perusahaan biasanya kolektif ya.
Ya, jadi kalau perusahaan biasanya kan dia punya 300 pegawai misalnya.
Dia akan bikinkan bukti potong kepada semua pegawainya yang sudah dipotongkan pajaknya.
Karena ini dia pekerja ya, lain halnya dengan yang dia melakukan kegiatan usaha atau bisnis.
Itu beda lagi nanti.
Dia kan dia sendiri.
mungkin ada pertanyaan tentang itu kita lihat
Ini adalah penonton kami semuanya.
Ada Willer Lumban Gaol, kita lihat ke CNN Indonesia Daily.
Bagaimana jika kita bekerja kurang dari setahun dalam perusahaan?
Seperti apa pelaporan SPT-nya?
Kalau kurang dari setahun seperti apa Mbak Ani?
Jadi memang perhitungan pajak itu kita lihatnya setahun ya.
Tapi kalau misalnya ada orang bekerja baru 6 bulan.
Ya nggak apa-apa, nanti itu perhitungannya dihitung sebagai 6 bulan.
Tapi bukti potongnya harus ada.
Ada lagi orang bekerja 6 bulan di PT A, 6 bulan di PT B.
Ya berarti harus digabung.
Nanti dimasukkan bukti potong.
Berarti artinya dia dapat dari perusahaan lama dan perusahaan baru. Iya.
jadi ada dua gitu bukti potongnya
Ada dua bukti potongnya.
Tadi menjawab mungkin ya Mas Willer harus ada dua bukti potong.
Kalau paling nggak setahun dua perusahaan.
Bisa ada yang tiga.
Baik, nanti kita.
Mudah-mudahan ada pertanyaan lainnya.
Kita lihat pertanyaan selanjutnya.
Dari Dita, Anindita.
Kalau kita sudah niat lapor SPT, tapi pengurusan SPT dari kantornya yang lamban.
Dan belum kelar.
Kelar sampai sekarang.
Seperti apa ya Mbak Ani ya?
Jadi ini maksudnya bukti potong dari tempat kantornya dia bekerja belum keluar.
Atau waktu dia lapor pajaknya di kantor pajaknya.
Kalau misalnya kedua kondisi itu seperti apa?
Jadi seharusnya setiap kantor pemberi kerja itu harusnya.
Setelah ini berakhir kan Januari sampai Desember tahun lalu.
Harusnya bulan Januari dia sudah bisa memberikan bukti potong itu.
oh berarti nggak harus nunggu sampai tiga puluh satu maret
Perusahaan kalau udah selesai kan ini kita ngitung pajak.
Januari sampai Desember tahun lalu yang kita laporkan.
Silahkan datangi kantornya minta supaya bukti potongnya.
Karena dasar kita untuk melaporkan pajak bukti potong itu.
Kalau kita sebagai pegawai, ya kan.
Nah, sekarang kalau misalnya kaitannya adalah mau lapor ke kantor pajak takutnya ribet.
E-filing udah lebih mempermudah.
Ya. Nanti saya bisik-bisik ke HRD jangan lama-lama.
Baik, kita ke pertanyaan selanjutnya.
Indria Nursanti.
Oke, ini ada pertanyaan ya.
Baik, Mbak Indria Nursanti bertanya.
Pertanyaan dasar aja, Min.
Mengapa kita harus lapor SPT?
Bukankah sudah dipotong tiap bulan?
Apa nggak tercatat di kantor pajak?
Bisa juga Mbak Ani.
Kan kalau misalnya pakai surat itu kan kita harus hemat kertas.
Kan jadi nggak hemat kertas.
Apa memang nggak ada tercatat di kantor pajak?
Sehingga kita harus kayaknya rempong gitu.
Harus ngelapor 31 Maret langsung gerasak gerusuk gitu.
Indria Nursanti ini cerdas banget.
Saya senang banget nih kalau.
Saya rasa emang cerdas banget ini orang.
Dia langsung nanya pertanyaan kayak gitu.
Kalau saat ini memang kita lagi membangun aplikasi namanya e-bukti potong.
Jadi nanti memang sudah langsung bisa terrekord.
Misalnya Mbak Era dari kantor CNN dipotong berapa itu bisa langsung terrekod secara online di kantor pajak.
Kita masih mengembangkan aplikasi ini.
Nah, sekarang kenapa kita minta semua yang sudah punya NPWP untuk lapor pajak?
Karena kita nggak tahu apakah benar atas nama Mbak Nursanti.
Tadi sudah benar-benar disetorkan sama dipotong sama perusahaannya.
Jadi kita perlu mereka memberikan data itu ke kita.
Ini saya dipotong oleh perusahaan saya selama tahun 2016 segini pajaknya.
Atau misalnya begini Mbak Ani.
Kenapa tidak di akun pribadi yang memang terverifikasi sehingga langsung bisa meng cross check hal tersebut?
Jadi nggak usah bukti potong perusahaan.
Kapan itu, Mbak?
Nah, ini lagi dikembangkan bulan Juli.
Nanti kita mencoba dari beberapa jenis pajak dulu.
Dengan kasus-kasus seperti ini datanya udah otomatis datang ke kita.
Jadi kalau
Jadi tahun depan gitu nggak usah repot-repot lagi.
Kita lihat perkembangannya ke depan.
Tapi itu pertanyaan sangat baik dan memang seharusnya data itu semua harus masuk ke kantor pajak.
Data-data pajak kita nanti semuanya terrekod di kantor pajak.
Lagi dengan perkembangan teknologi saat ini harusnya bisa lebih mempermudah.
Baik, Mbak Ani, kita juga tahu bahwa kita mendapatkan informasi juga bagaimana peruntukan uang pajak kita.
Karena kan banyak orang bijak taat pajak.
Tapi terus pajak kita dibawa ke mana sih?
Mungkin pemirsa juga ingin tahu.
Ini adalah sosialisasi.
Kita lihat bersama.
Ya, alokasi dana pajak ini kami peroleh dari Direktorat Jenderal Pajak dari Kementerian Perekonomian.
Alokasi dana tersebut bisa diilustrasikan dengan 52 proyek jalan tol, 13.
Proyek pelabuhan.
Juta penerima KIP.
LRT Sumatera Selatan dan DKI.
Ada 49 bisa dibiayai dengan ilustrasi tersebut.
Proyek Bandara 17.
Penerima KIS 91 juta.
Dana desa 47.
Transparansi dari kementerian itu sangat melegakan hati kami yang membayar pajak.
Jadi ketahuan ya uang kita ke mana gitu.
Mungkin Mbak Ani ada yang ingin ditambahkan.
Dan sekarang ini kalau kita ketahui dari sumber pendapatan negara yang paling aman itu memang dari pajak.
Bisa dibayangin sumber pendapatan negara itu bisa dari minjam luar negeri.
Kalau pinjaman tentunya akan berat untuk kita.
Atau cetak uang.
Inflasi bakal setinggi apa ya.
Atau kita bisa mungkin minta hibah.
Atau laba BUMN.
Tapi kan tidak akan bisa meng cover pengeluaran pemerintah yang setiap tahun selalu meningkat.
Dan itu juga diimbangi.
Sebenarnya kalau semua orang sadar kalau dia bayar pajak.
Itu akan memiliki kekuatan bagi pemerintah power untuk spending.
Artinya kan ekonominya akan berjalan dengan baik.
Nah, ini pemahaman yang harus bisa dipahami oleh semua rakyat Indonesia.
Kita bayar pajak ya untuk kita juga.
Apalagi sekarang kan ada akun resmi.
Kita bicara mungkin intensifikasi dan ekstensifikasi.
Mbak Ani, kita ke intensifikasi terlebih dahulu.
Saya ingat pernyataan Ibu Sri Mulyani beberapa waktu yang lalu.
Saya nggak tahu pada saat itu apakah marah atau gimana.
Karena banyak emiten di bursa yang nggak bayar pajak.
Artinya banyak pengusaha yang ternyata menyembunyikan ya mungkin ya.
Bisa atau malas-malasan lah bayar pajak.
Seperti apa jurus yang akan digunakan untuk intensifikasi terlebih dahulu sebelum kita ke ekstensifikasi?
Jadi kita sekarang di kantor pajak itu juga memiliki.
Orang-orang tertentu yang pekerjaannya adalah menggali potensi.
Mengumpulkan semua data-data.
Dan sekarang kan semua data juga udah masuk ke Direktorat Jenderal Pajak.
Itu disandingkan gitu.
Contohnya sekarang itu kita sudah sangat mudah untuk mengetahui kepemilikan mobil.
Karena data semuanya itu udah masuk ke kantor pajak.
Bahkan ada yang protes karena mobil udah dijual tapi masih tercatat di nama dia.
Itu tinggal cleansing data saja gitu.
Data kepemilikan saham juga sudah masuk ke Direktorat Jenderal Pajak.
Sehingga nanti misalnya nama Hera punya saham di
Mana itu masuk data di kita.
Bisa ketahuan ya.
Oleh karena itu sekarang sebenarnya ini sekarang jadi saya lari ke program tax amnesty.
Nah, kemarin-kemarin kalau sekarang kemarin-kemarin itu mungkin pelaporan pajaknya belum benar.
Sekaranglah saatnya memanfaatkan amnesti pajak.
Sehingga tidak perlu takut, jadi bisa lega dengan 2015 ke belakang sudah tidak dikutak-kutik lagi.
Jadi ini sekarang memang mau tidak mau kita sekarang menuju transparansi.
Semua data masuk ke Direktorat Jenderal Pajak.
Sekarang aja kita dengan program yang baru yang namanya Akasia.
Untuk membuka bank itu, rekening bank udah sangat mudah.
Dulu 239 hari, sekarang cuma 14 hari.
Jadi memudahkan sekali Direktorat Jenderal Pajak.
Memang diberi kewenangan bagaimana supaya untuk mengumpulkan pajak ini dengan cepat dan baik gitu ya.
Meningkatkan kepatuhan wajib pajak kita.
Nah, kalau bicara dengan intensifikasi, kita dapatnya dari data.
Basis kita pasti dari data yang bagus.
Terobosan apa misalnya tahun ini mungkin yang belum pernah dilakukan sebelumnya untuk menggenjot intensifikasi pajak itu?
Yang jelas data.
Keterbukaan data ini, apalagi sekarang automatic exchange of information.
juga semakin banyak
Artinya sudah tidak ada data yang tersembunyi ke Direktorat Jenderal Pajak.
So why masih bersembunyi gitu.
Mau nggak mau pokoknya nanti semua akan transparan.
Dan sekarang saya rasa kepercayaan masyarakat kepada pemerintah sudah semakin baik.
Sehingga manfaatkan yang sudah tinggal beberapa hari ini untuk mendikte.
eksamennya sih tiga puluh satu maret juga
Sampai sejauh ini seperti apa perolehan tax amnesty?
Sampai hari
Masih pengen nambah gitu.
Karena uang.
Tebusan yang terkumpul sudah 116 triliun.
Dan orang atau wajib pajak yang ikut sudah lebih dari 770 ribu wajib pajak yang ikut.
Dengan jumlah SPH lebih dari 800 ribu.
Dan harta yang dideklarasikan itu sudah lebih dari 4.500 triliun.
Dan kita masih mengharapkan lebih banyak lagi memanfaatkannya.
Dan kemarin ini kecenderungannya terus meningkat, Mbak Era.
Kemarin itu satu hari itu ada lebih 12.000 wajib pajak yang ikut amnesti pajak.
Dan tadi sebelum saya meninggalkan kantor sudah lebih dari 9.000.
Hari ini saja yang ikutan amnesti Karena udah mau.

Biasa di penghujung.
Kalau misalnya kita bandingkan, sandingkan dengan target?
Sebenarnya kita pernah menargetkan, pemerintah pernah berhayal mengharapkan ada 165 triliun yang diterima dari uang tebusan.
Dan sekarang sudah 116 tercapai.
Walaupun itu udah tertinggi di dunia.
Iya, tapi kita masih mengharapkan masih partisipasi ini masih berjalan.
Jadi kita belum tahu.
Dan tidak hanya uang tebusan.
Sebenarnya yang kita bisa melihat keberhasilan amnesti pajak ini.
Banyak wajib pajak yang sebelumnya itu tidak pernah lapor SPT, sekarang jadi lapor SPT.
Lumayan datanya masuk ya, data baru ya.
Dan ternyata berdasarkan hasil analisa di kantor pajak, pembayaran masa atau tiap bulan dari bulan Januari dan Februari itu menunjukkan peningkatan di kantor pajak.
Artinya setelah ikut amnesti pajak habis itu dia jujur.
Udah memperbaiki behavior. Iya.
Mbak Ani, singkat saja sedikit.
Saya ingin tanya mengenai ekstensifikasi.
Dulu sempat ada juga wacana bahwa selebritis-selebritis di Instagram akan dipajakin.
Ekstensifikasi kayak apa?
Mungkin secara singkat saja sebelum kita mengakhiri dialog.
Ya, saya rasa sekarang ini lebih kita menggugah kesadaran dulu aja ya.
Kita nggak usah lah sampai dikejar-kejar.
Silahkan saja daftarkan diri, dapatkan NPWP.
Walaupun Direktorat Jenderal Pajak memiliki wewenang untuk menerbitkan NPWP secara jabatan.
Jadi kalau seandainya kita ketahui ada seorang yang selebgram gitu ya.
Naik naik pesawat jet ke mana-mana ya.
Pakai produk-produk mahal yang harganya.
Tahu berapa.
Ternyata nggak punya NPWP.
Kantor pajak, Direktorat Jenderal Pajak bisa secara jabatan menerbitkan NPWP terhadap.
Iya, itu kewenangan Direktorat Jenderal Pajak.
Baik, terima kasih Mbak Ani Natalia.
Telah bergabung bersama kami di CNN Indonesia.
Semoga SPT pajak tahun ini sesuai target.
Dan kami sebagai masyarakat berharap uang kami bermanfaat untuk pembangunan.
Terima kasih Mbak Ani sudah bergabung bersama kami.